Wah, ini aneh, Bang.
Almarhum Cang Abu Bakar kan punya tanah di mana-mana tuh.
Beliau juga orang yang sangat disegani di kampung ini.
Masa sekarang anaknya tinggal di rumah petakan sih, Bang?
Almarhum Haji Abu Bakar Priok itu adalah orang yang sangat berjasa di kampung kita ini.
Beliau sering sekali mewakafkan hartanya di jalan Allah.
Mewakafkan tanah untuk membangun masjid, pesantren, panti asuhan.
Dan setahu saya, Po, masih banyak bangunan, rumah, dan tanah milik Haji Abu Bakar.
Dan berhubung sekarang beliau sudah meninggal, itu artinya semua kepemilikan itu jatuh.
Itu lemari Babe dari kemarin gue belum berani buka.
Sesuai janji gue pengennya buka bareng sama lu.
Iya bang, terserah abang aja gimana baiknya.
Nah, ini ada lagi nih, Tun. Ini juga baik.
Kan kita nih berumah tangga.
Kalau berumah tangga itu nggak baik serumah ada orang lain.
Harus laki bini doang.
Jadi menurut gue kita jangan serumah deh.
Tapi, Pok, Bang, Ayah sama anak-anak harus tinggal di mana, Bang?
Ah, lu gimana sih gitu aja nanya sama gue.
Lu pikir dong sendiri.
Eh, mendingan nih, lu berdoa deh.
Siapa tahu nih kita masuk ke kamarnya Babe, buka lemarinya.
Nah, lu dapet dah warisan tanah yang gede, rumah yang gede.
Ya lu doain dah, ya.
Yang ini sertifikat tanah rumah ini.
Kalau yang ini sertifikat tanah empang yang di ujung kampung.
Ini talinya gede juga nih.
Cuma dua, Bang.
Lah, bukannya Babe itu punya banyak tanah di mana-mana?
Nih. Ah, itu kan.
Dulu waktu kita pada belum kawin.
Udah dijual-jualin sama Babe waktunya sakit.
Lah, Nyak kan kagak pernah sakit, Bang.
Lah orang kata babenya itu sakit seminggu, abis itu meninggal.
Ya persis sama kayak Babe.
Babe dipercaya, Babe itu udah pikun, Tun.
Lu kan kagak tahu apa-apa, lu pergi sama laki lu ke Kalimantan.
Gue nih yang tahu kejadiannya, gue sama si Ida tuh. Ya.
Iya, bener Tun.
Bang, gini aja.
Di sini kan mumpung.
Ada zaitun.
Mendingan sekarang dibagi aja.
Bang Leman dapat rumah ini.
Kan sebagai laki-laki bagiannya dapat dua bagian.
Ya, kalau lo tanah empang aja cukup.
Bang, kalau kontrakan bagaimana?
Kan gede tuh, Bang.
Babe punya berpetak-petak.
Kalau tanah kontrakan.
Itu jauh-jauh hari sebelum Babe mati.
Udah dihibahin ke gue.
Karena kan gue yang ngurusin Babe.
Karena gue anak laki-laki buat penerus keturunannya Babe.
Ya hitung-hitung bonus lah buat gue.
Lu kan kagak ada, nggak ngurusin babe lu.
Terus lo kapan tuh pindah dari rumah ini?
Belum tahu, Pok.
Ayah bingung mau pindah ke mana.
Ayah kan nggak punya rumah.
Aye nggak punya kerjaan lagi, Po.
Lu boleh tinggal di salah satu kontrakan gue. Tapi sertifikat tanah empang.

Bye-bye di jalan, Ton.
Ayah pamit dulu ya, Bang.
Ntar gue kirimin orang buat nganterin makanan ya.
Abang mau ngirimin mereka makanan.
Nggak bisa, enak aja.
Gue kan ngusir mereka karena gue malas ngempanin mereka.
Sangkain abang mau ngirimin mereka makanan. Aja.

ntar gue kirimin mereka makanan
Pok, mau ke mana, Pok?
Bawa barang banyak amat kayak mau pindahan.
Saya mau pindah ke rumah petak di ujung Gang Kemuning.
Pindah rumah petak.
Saya mau bantu Neng Zaitun.
Iya. Baik, Pak Ustadz.
Mari saya bantu, Pok.
Makasih, Pak Ustadz.
Memangnya Bang Leman ke mana pakai pindah segala?
Nanti saya ceritakan ya, Pak Ustadz.
Ayah sendiri juga bingung harus gimana.
Ayah nggak mau seuzon sama abang Ayah sendiri.
Wah, ini aneh, Bang.
Almarhum Cang Abu Bakar kan punya tanah di mana-mana tuh.
Beliau juga orang yang sangat disegani di kampung ini.
Masa sekarang anaknya tinggal di rumah petakan sih, Bang?
Iya betul, Po, apa yang dibilang sama Lukman.
Almarhum Haji Abu Bakar Priok itu adalah orang yang sangat berjasa di kampung kita ini.
Beliau sering sekali mewakafkan hartanya di jalan Allah.
Mewakafkan tanah untuk membangun masjid, pesantren, panti asuhan.
Dan setahu saya, Po, masih banyak bangunan, rumah, dan tanah milik Haji Abu Bakar.
Dan berhubung sekarang beliau sudah meninggal, itu artinya semua kepemilikan itu jatuh kepada ahli warisnya, yaitu Pok Zaitun dan Bang Leman.
Tapi kata Bang Leman semuanya itu udah dikasihin sama dia.
Waktu Babe masih hidup.
Makanya saya cuma disuruh nempatin kontrakan.
Terus untuk sertifikat tanah empangnya disimpan sama dia, katanya sih buat jaminan.
Kalau Aye nggak bisa bayar kontrakan.
Bang Ali, gimana kalau kita sekarang tanya aja sama si Bang Leman?
Gimana ceritanya bisa jadi kayak gini?
Biar gimana-gimana, Po Zaitun masih ada hubungan saudara sama Nya Aye, Bang.
Iya, Lukman, tapi nggak bisa begitu.
Biar bagaimanapun ini kan masalah keluarga inti.
Jadi nggak bisa seenaknya kita ikut campur.
Kita mesti cari waktu dan kesempatan yang tepat.
Mana sih, Bang, yang pegel? Ini nih.
Enak kagak? Bang.
Nanya, kalau petakannya si Jaitun kira-kira sebulan dibayar berapa duit tuh, Bang?
Oh, kalau itu mah ya seminim-minimnya 500.000 dah.
Ya udah mulai bulan depan kita tagih aja tuh sama si Jai tuh.
Ya bang, tagih aja.
Biarin aja dia tinggal beberapa bulan di kontrakan kita.
Nanti sertifikat tanahnya buat kita.
Nah, kan hitung-hitung dia bayar kontrakan sama kita.
Gitu aja masa sakit sih, Bang. Ah.
Dah, bikinin gua kopi ya.
Jangan terlalu manis.
Udah tahu ganggu pakai minta.